Komisi Hukum DPR RI menggelar uji kepatutan dan kelayakan kepada 11 calon hakim agung.
Tes dilaksanakan secara terbuka.
Ketua Komisi 3 DPR RI Herman Heri mengatakan,
Ke-11 calon terdiri dari 8 calon hakim agung kamar pidana.
Hakim Agung Kamar Perdata.
Serta satu orang calon hakim agung kamar militer.
Menurut Herman, DPR akan menilai soal integritas dan rekam jejak masing-masing calon.
Para calon hakim agung juga dituntut untuk mengerti soal pemahaman dan fungsi hakim agung.
Lebih lanjut, Herman mengatakan.
Pemilihan calon hakim agung juga bertumpu pada kebutuhan hakim agung itu sendiri.
Herman menambahkan Komisi 3 akan menyelesaikan uji kelayakan di Senin ini.
Dan hasilnya akan langsung dibawa ke tingkat paripurna Selasa 21 September 2022.
Bagus-bagus sekali juga tidak.
Tentu kita tidak bisa dapat orang yang sempurna.
Pasti setiap peserta ada kekurangan di sana sini.
Namun situasi sekarang kebutuhan akan hakim agung itu yang pensiun lebih banyak daripada yang masuk.
Saya perkirakan sesuai permintaan Mahkamah Agung.
Karena kebutuhan, kalau bisa diloloskan semua.
Kami katakan maunya sih boleh begitu.
Tetapi dari hasil yang saya lihat tidak akan bisa lolos semua.
Bisa dapat separuh aja bagus.
Seleksi calon Hakim Agung hingga saat ini masih bergulir di Komisi 3 DPR.
Untuk mengetahui proses seleksi calon hakim agung,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Priscila Dauhan di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Cila.
Bagaimana dengan perkembangan seleksi calon hakim agung di Komisi 3 DPR hingga siang hari ini?
Selamat siang, Yuda.
Benar sekali bahwa fit and proper test atau uji kepatutan dan kelayakan calon hakim agung di DPR RI.
Ini sudah selesai dilaksanakan.
Hanya satu hari saja Yuda pelaksanaan fit and proper test.
Yakni pada kemarin 20 September.
Di mana Komisi 3 telah menyeleksi 11 orang calon hakim agung selama satu hari saja.
Dimulai dari jam 9 pagi hingga jam 9 malam.
Artinya satu hari dihabiskan begitu fit and proper test.
Kepada 11 calon hakim agung.
Dan pada hari ini telah diputuskan 7 orang yang akan menjadi hakim agung berikutnya.
Dan ketujuh orang ini sudah sedang dibawa dan sedang diambil keputusannya.
Dalam rapat paripurna yang sedang diselenggarakan saat ini, Yuda.
Dan 7 orang itu akan mengisi pos-pos seperti 5 kamar pidana.
Kamar perdata dan satu kamar militer.
Dapat saya sebutkan ketujuh orang tersebut di antaranya.
Yang pertama Dwiarso Budi Santiarto.
Yang merupakan Kepala Badan Pengawas Mahkamah Agung.
Yang kedua Prim Haryadi, Dirjen Badan Peradilan Umum Mahkamah Agung.
Yang ketiga Soeharto, panitera muda pidana khusus pada Mahkamah Agung RI.
Kemudian yang keempat adalah Jupriyadi.
Yang merupakan hakim tinggi pengawas pada Badan Pengawas Mahkamah Agung.
Kemudian yang kelima adalah Yohanes Priyono.
Yang merupakan hakim tinggi pengawas Mahkamah Agung.
Kelima orang ini akan menjadi hakim agung di kamar pidana, Yuda. Kemudian
Satu orang yang akan mengisi dan menjadi hakim agung di Kamar Perdata adalah Haswandi.
Yang merupakan panitera muda perdata khusus Mahkamah Agung.
Dan yang terakhir yang akan mengisi dan yang akan menjadi hakim agung di kamar militer adalah.
Brigjen TNI Tama Utilita yang merupakan Wakil Ketua Pengadilan Militer.
Ketujuh orang ini sedang dibawa namanya ke rapat paripurna yang sedang berlangsung saat ini, Yuda.
Dan nantinya akan menjadi Hakim Agung Mahkamah Agung.
Dan memang seperti yang sudah kita ketahui.
Bahwa seleksi calon hakim agung ini sudah dilaksanakan oleh Komisi Yudisial.
Sejak bulan Februari hingga bulan Agustus 2020.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2011 tentang Komisi Yudisial.
Dan memang hasil seleksi itu telah meloloskan atau telah menyepakati 13 orang, Yuda, tadinya.
Kemudian saat dibawa ke DPR RI ini pada tanggal 17 September yang lalu hanya 11 orang saja.
Dan hasil fit and proper test.

Dan memang proses-proses ini diwarnai dengan proses-proses politik.
Yuda, tadi Ketua Komisi 3 DPR RI.
Herman Heri mengakui bahwa pengambilan keputusan dan penetapan ketujuh orang calon hakim agung ini.
Memang bersifat politis atau bersifat subjektif.
Karena memang tergantung dari masing-masing anggota Komisi tiga.
Dan pengambilan keputusan ini juga.
Memang didasarkan pada beberapa hal.
Seperti misalnya rekam jejak dari calon hakim agung.
Kemudian bagaimana integritas mereka.
Dan juga bagaimana mereka memahami fungsi dari Hakim Agung.
Dan memang diharapkan ketujuh orang ini.
Meskipun diputuskan secara politis.
Bisa bekerja dengan baik.
Dan dapat segera menangani perkara-perkara yang sedang menumpuk di Mahkamah Agung saat ini, Yuda.
Dan memang kita ketahui bahwa pada tahun ini.
Mahkamah Agung hanya memiliki 44 orang hakim agung saja.
Dari total kebutuhan sekitar 60 hakim agung.
Artinya jika memang 44 orang ini ditambah 7 hakim agung yang baru,
Artinya masih ada.
Masih hanya 51 orang saja yang menjadi hakim agung.
Artinya masih ada kebutuhan sekitar 9 hingga 10 orang hakim agung.
Yang harusnya bisa mengisi dan bisa menjadi hakim agung pada saat ini.
Karena memang tadi Ketua Komisi 3 juga mengatakan.
Kalau kebutuhan akan hakim agung ini sangat genting begitu.
Karena menumpuknya perkara yang ada di Mahkamah Agung.
Itu artinya memang ketujuh orang ini memang sangat dibutuhkan begitu.
Untuk bisa menjadi hakim agung selanjutnya.
Dan Yuda, memang ada beberapa nama yang sebelumnya disoroti.
Dalam seleksi uji kepatutan dan kelayakan Hakim Agung.
Yakni nama Dwi Arso dan juga Jupriyadi.
Kedua orang ini yang merupakan
Yang bekerja sebagai badan pengawas Mahkamah Agung.
Merupakan hakim yang memutus kasus penistaan agama.
Yang pada waktu itu.
Memutus bersalah mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Kedua orang ini lolos menjadi hakim agung.
Kemudian ada satu nama yang mendapatkan nilai plus dari Komisi Yudisial.
Di mana memang disoroti kesederhanaan Aviantara ini.
Juga menjadi nilai positif begitu bagi Komisi Yudisial.
Namun ternyata tidak lolos dalam seleksi calon hakim agung.
Satu nama lainnya yakni Yohanes juga kemarin dalam fit and proper test kemarin.
Melakukan, diduga melakukan plagiarisme.
Oleh salah satu anggota Komisi 3 fraksi PDI Perjuangan.
Iksan Sulistyo.
Namun satu orang tersebut juga dinyatakan lolos.
Begitu pada seleksi calon hakim agung.
Memang meskipun diakui ini bersifat politis, Yuda.
Tapi tentu saja kita berharap supaya hakim agung yang terpilih ini.
Dapat bekerja dengan baik dan juga memiliki integritas yang tinggi.
Supaya dapat segera menyelesaikan perkara-perkara.
Yang ada di Mahkamah Agung yang memang sudah menumpuk pada saat ini.
Baik, Priscila Dauhan, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.